Abdul Hafiz, mantan pegawai Biro Rumah Tangga Kementan bersaksi.
Di sidang Tipikor dengan terdakwa ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Menyebut biaya ulang tahun cucu SYL juga diminta dibayarkan oleh Kementan.
Saksi tidak mengetahui jumlah biaya ulang tahun cucu SYL.
Tetapi menyebut permintaan itu disampaikan Panji Hartarto.
Bukan, cucunya, anaknya Dindo. Dindo.
Itu dimintai juga ke saudara? Maksudnya dirembes, dibayar dulu baru diserahkan ini.
Atau sebelum acara kalian sediakan itu dana-dana itu?
Ya, kita carikan, cuman itu semua arahan tetap kita kembali lagi.
Saya berbuat bertindak ini arahan dari atasan saya yang mulia.
Iya, habis musafa kita langsung arahkan ke Pak Isnar.
Atau kita biasanya kumpul berempat di ruangannya Pak Musyafak gitu.
Iya, untuk menyiapkan dana-dana itu permintaan ya. Iya.
Akhirnya saudara kadang-kadang sharing tadi.
Jadi saudara minta ke vendor yang saudara ya?
Vendor masing-masing, maksudnya vendor masing-masing ya.
Apakah pernah pinjam ke koperasi?
Siapa yang tanggung jawab itu pembayarannya?
Apakah sudah dibayarkan semua karena saudara bilang tadi pinjaman?
Ada yang mulia, baru berapa yang baru dibayarkan yang mulia.
Ditagih ya oleh vendor itu?
Belum sempat dilunasi sampai saat ini.
Kalau belum berapa jumlahnya mungkin nanti Pak Arief yang mengetahui yang mulia.